Ya, pesisir pantai Muara Gembong di Kabupaten Bekasi ini sebenarnya memiliki potensi untuk
Hutan mangrove-nya. Akan tetapi dengan seiringnya perjalanan zaman ya, di daerah ini terjadi.
Peningkatan jumlah penduduk dan juga perubahan penggunaan lahan. Sehingga yang terjadi adalah.
Degradasi dan kerusakan pada sebagian dari hutan mangrove yang ada di sini. Alhasil, abrasi pun terjadi.
Dan tentu saja banyak ya pencemaran yang terjadi kepada lingkungan di daerah ini. Insight with Desi.
Anwar kali ini berada di Kecamatan Muara Gembong di Kabupaten Bekasi untuk melihat lebih dekat lagi.
Bagaimana kondisi hutan mangrove yang ada di sini dan juga bagaimana upaya untuk merehabilitasi.
Hutan mangrove ini sehingga bisa menjadi ya rindang kembali dan menjalankan fungsinya.
Sebagai benteng untuk mencegah abrasi dari laut.
Mangrove merupakan jenis tumbuhan yang hidup di atas substrat atau media tumbuh campuran air laut.
Dan air tawar. Sistem perakaran yang dalam dan kokoh membuat tumbuhan ini sanggup meredam gelombang dan
Menahan abrasi air laut. Sebagai vegetasi endemik yang hidup di antara transisi.
Wilayah laut dan daratan, keberadaan hutan mangrove menjadi ekosistem utama pendukung kehidupan kawasan pesisir.
Di Muara Gembong, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat, penataan dan pengembangan mangrove dilakukan dengan melibatkan
Masyarakat setempat. Selain menanam pohon yang merupakan bagian dari merehabilitasi kerusakan.
Lingkungan, masyarakat juga menjadikan hutan mangrove sebagai kawasan ekowisata. Dengan demikian,
Kehadiran ekowisata yang memiliki luas 3 hektare ini mampu meningkatkan ekonomi masyarakat.
Dan kelestarian mangrove sang pelindung pesisir tetap terjaga.
Ya, mengingat pentingnya ya peran mangrove untuk mencegah abrasi ya dan kerusakan terhadap
Daratan ini, Kecamatan Muara Gembong, sedang melakukan berbagai macam upaya untuk
Merehabilitasi dan melestarikan kembali mangrove yang seharusnya merupakan bagian ya dari.
Pantai pesisir di Muara Gembong ini. Nah, sudah ada bersama saya camat dari Muara Gembong, Pak Junaifi.
Dan Pak Junaifi ini salah seorang yang ingin sekali katanya mengembangkan ekowisata mangrove.
Khususnya di kawasan Kecamatan Muara Gembong ini. Ini kita merupakan bagian Kabupaten Bekasi. Pak Junaidi.
Kita sebenarnya kan tidak jauh ya dari Jakarta ya. Tanjung Priok ini. Dari situ, di situ kita ada Tanjung Priok. Di
Sana Kepulauan Seribu, dan di sini juga mendapatkan airnya ini merupakan hilir ya dari Sungai Citarum.
Iya, ini sih. Jadi ini semua anak sungai di sini. Anak sungai, Iya. Nah, Pak Junaifi, seperti kita ketahui kan, pesisir pantai.
Utara di Jawa ini semakin lama semakin hilang mangrove-nya. Dan ini merupakan suatu yang sangat.
Tidak baik ya karena ini mangrove.

Juga untuk mencegah air laut masuk dan tentu saja di sini ada.
Berbagai macam biota alamnya dan banyak sekali yang diperlukan ya dari kehidupan mangrove.
Tapi kalau saya lihat pas masuk ke sini, ini padat sekali dengan penduduk, banyak perumahan di sini, tempat nelayan dan bagaimana. Mungkin bisa sedikit cerita, Pak Junaifi, ini kok bisa ya sampai begini, padahal ini seharusnya merupakan kawasan yang dilindungi sebagai hutan mangrove.
Jadi sejak puluhan tahun yang lalu Bu ya, bahwa Kecamatan Muara Gembong ini memang ujungnya Pulau Jawa juga ya. Kita
Berbatasan dengan Laut Jawa, secara otomatis.
Migrasi penduduk dari sekitar Jawa Barat ini, Bekasi, datang ke Kecamatan Muara Gembong.
Karena yang ada yang tempat tinggal di Kecamatan Muara Gembong ini berbagai macam suku, ya. Jadi banyak pendatang Ya, pendatang ya. Dari Banten ada, dari Subang, Indramayu, Brebes.

Dan Pak Junaifi ingat waktu itu daerah di sini kan mangrove-nya, hutannya kan masih pasti. Iya, pasti.
Karena memang lama-lama dari nelayan ini kan butuh tempat tinggal, secara otomatis kan banyak dia membangun.
Di daerah-daerah pesisir ya, seperti inilah tampak ya rumah-rumah penduduk yang.
Ada sekarang. Nah, dari segi status ya lahannya itu sendiri ini bagaimana nih perkembangannya?
Apalagi kan pendatang datang dan istilahnya ini harusnya merupakan kawasan konservasi yang.
Dilindungi oleh pemerintah. Ya, sampai saat ini bagaimana?
Daerah pesisir ini sampai seperti kecamatan juga Bu ya, itu statusnya masih dalam perhutani.
Ya. Cuma sampai saat ini untuk fisiknya itu digarap oleh masyarakat ya. Jadi masih dalam kawasan
Perhutani? Iya, masih kawasan Perhutani. Sebagian ya Bu ya, sebagian. Tapi ada yang milik juga sudah ada.
Gitu, yang milik ada dan memang ini yang kita butuhkan, Bu, ya. Jadi Muara Gembong kalau memang.
Seperti ini dengan.
apa statusnya juga kita memang butuh keras
Kita ya untuk daratannya ya, otomatis ya untuk pengembangan.
Perjuangan apa statusnya juga kita memang butuh kepastian juga, Bu. Dan ini saat ini masih diperjuangkan.
Apa yang diinginkan adanya?
Minimal Bu ya, minimal yang ditempati oleh penduduk, termasuk kantor kecamatan, termasuk rumah yang tadi Ibu singgah juga itu masih dalam bagian kawasan di bawah Perhutani.
Memang inilah yang menjadi kendala yang sering diselisih antara masyarakat dengan Perhutani.
Jadi selama ini mungkin tidak ya kurang mendapat perhatian, mendapat ini juga monitoring dari segi penggunaan dan dari segi legalitasnya ya.
Jadi memang salah satu Iya, polemik. Ini salah satu yang harus diperjuangkan.
Jadi kemarin dengan kunjungan Pak Presiden, salah satunya masyarakat kami juga berharap minimal rumah penduduk lah Bu ya, seperti kantor kecamatan yang lainnya juga itu karena memang sudah padatnya dengan penduduk.
Ada berapa kira-kira penduduknya?
Penduduk kurang lebih 35.000.
tiga puluh lima ribu dan luas
Luasnya memang ini adalah kecamatan paling luas se-Kabupaten Bekasi, Bu. 14.000, Bu, kurang lebih.
Jadi kalau dengan kota Bekasi itu hampir 12.
13 Ya, dan ini kita betul-betul di bibir pantai, di pesisir yang memang seharusnya itu memiliki ya dan dibentengi oleh mangrove.
Hutan mangrove. Oleh sebab itu kan ini di bawah perhutani.
Tapi masyarakat di sini apa?
Masyarakat kemari juga mata pencariannya ya satu dengan nelayan, Bu ya. Kedua.
Jadi tambak, petambak ya, di empang-empang yang sudah jadi empang gitu.
Terus juga petani juga, karena sawah kita juga lumayan luas di sini, Bu ya.
Terus juga ya buruh lah sebagian seperti itu.
Pak Junaifi, ini dulunya mangrove, sekarang saya lihat perumahan, pemukiman, tapi juga tambak-tambak dan lain sebagainya.
Ini kira kira bagaimana dari aspek konservasinya?
Karena lama kelamaan juga.
Kalau tidak dijaga mangrovenya.
Lahan daratan ini juga akan hilang.
Kalau saya lihat ini di situ ada apa tuh tiang-tiang.
Iya, ini dulu penduduk, Bu, ini dulu perkampungan.
Ada tiang listrik di sana, jadi perkampungan sampai sana, Bu.
Dulu ini perkampungan. Perkampungan. Sekarang air. Air.
Padahal ini kita sudah.
Rumah yang terakhir nih, yang paling ujung ini.
Jadi jelas ini nanti semakin lama ini semakin terancam pemukiman di sini.
Pemerintah daerah Kabupaten Bekasi.
Kita menggandeng swasta, Bu ya.
Karena memang kan di kita ini banyak perusahaan-perusahaan swasta, komunitas ya.
Kita gandeng dalam rangka penanaman mangrove, Bu ya.
Alhamdulillah sekarang daerah pesisir seperti Muara Beting sana, Bu.
Pantai Beting itu sudah mulai rimbun dengan mangrove.
Ya inilah salah satunya, Bu ya.
Seperti Ibu lihat ini ada penanaman mangrove seperti ini.
Ya, kita sementara ini menggandeng seperti itu.
Untuk waktu itu.
Dalam rangka memperingati Hari Pohon Sedunia.
Alhamdulillah pemerintah Provinsi Jawa Barat mengadakan acaranya di Muara Gembong gitu.
Dan alhamdulillah ada bantuan pohon mangrove, bantuan pohon mangga, dan bibit-bibit bandeng untuk para petambak.
Ya itu tadi polemiknya, Bu.
Jadi yang mereka sudah garap, yang mereka sudah kelola empang-empangnya.
Jadi mereka masih beranggapan.
Jadi hutan nanti dikuasai atau diambil oleh pemerintah.
Nah, inilah memang kita.
Nah, ini salah satunya peran CSR-nya. program
program csr nya program ekowisata hutan mangrove
Ini sejak kapan, Pak Camat?
Ini sudah berjalan kurang lebih 2 tahun, Bu, sejak saya menjabat di sini.
Ini periode kedua ini.
Kalau dulu kan tidak ada beton, Bu ya.
Ini alhamdulillah sekarang dipakai beton ya untuk menguatkan trek mangrove ini.
Dan alhamdulillah ini lumayan besar manfaatnya.
Kalau pas kemarin Lebaran itu saya tanya kelompok sadar wisatanya yang sudah dibentuk oleh Dinas Pariwisata Kabupaten Bekasi.
Ini hampir 1.500 sampai 2.000, Bu, yang berkunjung di sini.
Gitu. Setiap hari Sabtu Minggu lah memang.
Kita juga di sini ada spot. Lumayan.
Selfie Jembatan Asmara.
Tapi kalau kita lihat ke belakang ini mungkin pemandangannya kurang ini ya.
Karena ini masih kosong melompong.
Tapi cita citanya bagaimana Pak Camat ini?
Saya lihat Pak Camat juga sadar ya terhadap pentingnya untuk merehabilitasi dan menanam mangrove.
Ini apa visi ke depannya, Pak?
Visi ke depan, Bu, ya.
Kita sangat berharap bantuan dari pemerintah pusat, Bu ya.
Yang Ibu ketahui ini.
Tadi Ibu jalan dari sana, kalinya dangkal, Bu ya.
Karena memang ini bukan kewenangan dari pemerintah Kabupaten Bekasi.
Kita tidak bisa untuk menormalisasi.
Selanjutnya juga untuk.
Seharusnya kan ada aturannya kan.
Apakah boleh ada pemukiman di pinggir Ya inilah memang.
Itu kan merupakan Memang itu yang polemik kita, Bu ya.
Kita juga tidak bisa karena memang ini sudah puluhan tahun tinggal di sini, Bu.
Saya mungkin lahir, Bu.
Ya, mungkin juga sebelum ada peraturan dari pemerintah mengenai status ya dari daerah lahan ini.
Untuk pemerintah Kabupaten Bekasi memang sudah membuat Riparda, Bu ya.
Rencana Induk Pariwisata Kabupaten Bekasi dan salah satu Kecamatan Muara Gembong ini masuk Bu ya.
Dengan Perda nomor 2 tahun 2018.
Dan memang rencananya bekerja sama dengan Provinsi Jawa Barat.
Dengan mungkin nanti membuat MOU dengan Perhutani.
Membuat destinasi-destinasi wisata di sini nantinya kan tidak berbenturan dengan hukum gitu.
Jadi kita bisa jalankan.
Memang kita mendorong kelompok sadar wisata, Bu ya.
Alhamdulillah sudah ada dua dan tahun ini juga ada satu lagi.
Ini dari mana?
Dari masyarakat, Bu.
Masyarakat. Biasanya anak-anak muda.
Anak muda, Karang Taruna.
Iya, benar, Bu.
Ini alhamdulillah mereka-mereka inilah yang jadi motor penggerak untuk mempromosikan pariwisata di Kecamatan Muara Gembong.
Itu yang pertama.
Kedua, menggandeng CSR, Bu ya.
Perusahaan-perusahaan, komunitas, universitas, semua segala macam.
Ini alhamdulillah Bu, setiap minggu itu pasti ada pengunjung yang dalam rangka bakti sosial, penanaman mangrove dan yang ekowisata juga. Jadi sudah Mulai.
Sudah mulai, Iya, kesadaran. kesadaran itu.
Bekerja sama dengan pihak-pihak luar.
Dan kalau tidak salah juga sejak tahun 2017 ada bagian dari Muara Gembong itu sendiri.
Di bawah program perhutanan sosial.
Jadi tambak-tambak udangnya itu juga diperuntukkan untuk penghasilan produktivitas yang lebih tinggi.
Tapi masyarakat juga diharuskan untuk menanam mangrove. 40%
Nah, Pak Camat, bagaimana pandangan Anda mengenai program perhutanan sosial ini?
Apakah disambut baik oleh
Masyarakat atau masih.
Masih wait and see keuntungannya.
Untuk sementara ini kan sebagai contoh ini baru 3 hektar, Bu ya.
Saya dengar kemarin dari Pak Dirjen KLHK.
Padahal di sini 11.000 hektar ya.
Hektare itu dengan penduduk dengan sawah, Bu ya.
Dan itu Ayu ada tanah miliknya juga, Bu.
Tidak semuanya memang perhutani, Bu.
Dan memang ini kita juga sangat gembira sebenarnya.
Cuman memang ya masyarakat ini.
Itu tadi polemiknya, Bu.
Jadi yang mereka sudah garap, yang mereka sudah kelola empang-empangnya.
Jadi mereka masih beranggapan, oh nanti kalau ini jadi hutan nanti dikuasai atau diambil oleh pemerintah.
Nah, inilah memang kita selalu sosialisasikan.
Kata saya, ini tidak akan diambil oleh pemerintah, tetapi tetap dikelola oleh masyarakat.
Nah, makanya banyak mangrove-mangrove yang ditanam di pinggir-pinggir tanggulnya, Bu.
Kita tanam di pinggir-pinggir tanggul, kita tanam di tengah-tengah.
Jadi memang tidak akan mengganggu bibit-bibit ikan yang atau udang yang mereka tanam gitu.
Jadi seperti itu, kita selalu sosialisasikan.
Camat sendiri bagaimana menyambut program perhutanan sosial itu untuk menanam mangrove, mengharuskan petani menanam mangrove.
Tapi juga bisa mengembangkan kolam kolam yang produktif ya.
Jauh lebih produktif dibanding dengan misalnya secara tradisional buka tambak dengan.
saya secara pribadi ya
Secara pribadi ya menyambut gembira, Bu ya.
Karena memang ini untuk kesejahteraan masyarakat, intinya seperti itu.
Kalau memang untuk program pemerintah yang mensejahterakan masyarakat, kita juga semuanya menyambut, Bu, dengan gembira.
Terus juga memang ini menjadi salah satu pilot project untuk di Kecamatan Muara Gembong.
Ya, saya berharap juga mungkin untuk petambak-petambak lainnya mungkin bantuan-bantuan bibit segala macam lah, Bu ya.
Jadi tidak hanya untuk apa yang sekarang ini, mungkin untuk yang petani-petani lain mungkin bisa dibantu.
Program pemberdayaan masyarakatnya.
Contohnya ya bantuan bibit atau bantuan-bantuan bibit mangrove.
Yang nantinya insya Allah Bu ya untuk di tanggul-tanggul pinggir.
Insya Allah mereka mau, Bu, untuk ditanam.
Karena tidak mengganggu ekosistem atau usaha empang dia itu seperti.
Iya, dan kita harapkan memang ke depannya lebih banyak lagi petani yang ikut dalam program ini.
Karena kalau kita lihat yang uji coba yang 3 hektar saja kan katanya terakhir panennya sudah lumayan 20 ton katanya.
Hasilnya sehingga peningkatan dari para petani itu kan juga semakin meningkat.
Tapi 35 ribu ya ada warga yang tinggal di.
Ribu ini kan Bu tidak semua tinggal di pesisir Bu ya.
Tetap tinggal yang di kita ada di.
Kalau yang di pesisir sendiri ada berapa?
Pesisir kurang lebih hampir separohnya, Bu ya.
ya sekarang jadi lumayan
Kita tidak semua daerah kita itu berbatasan dengan pesisir.
Tidak, Bu, tapi berbatasan dengan pertanian juga ada.
Nah, itu kalau saya lihat ini kan kalau di pesisir ini pasti ada sampahnya.
Ada ya macam-macam pencemaran.
Nah, ini bagaimana Pak Camat kalau ingin dibuatkan ekowisata mangrove yang menarik?
Kita waktu peringatan Hari Sampah Sedunia ya, kita di sini, kita canangkan di sini juga.
Kita sosialisasikan ke masyarakat, jangan membuang sampah sembarangan.

Saya mantan waktu itu lingkungan hidup, Bu, ya.
Jadi Kabid Rehabilitasi Lingkungan Hidup.
Ya, ilmu sedikit ya saya terapkan di sini.
Saya wajibkan kayak sekolah sekarang, Bu, baru 3 minggu yang lalu kita buat gerakan nol sampah, Bu.
Jadi tidak ada sampah plastik lagi.
Kita wajibkan pegawai kecamatan lah.
Minimal kita untuk mengawali.
Ke sekolah-sekolah juga.
Jadi kita membawa tumbler, Bu.
Tempat minum dari sendiri.
Jadi kita minimal. Lagi.
Jangan lagi menggunakan plastik.
Untuk sekolah-sekolah juga kita wajibkan untuk membawa tempat minum dan tempat makan.
Sudah diterapkan.
Ini Bu sudah mulai jalan, alhamdulillah.
Kepala sekolah untuk itu, Bu.
Karena Ibu bayangkan, satu anak sekolah saja.
Jajan itu bisa menggunakan 5 kantong plastik, Bu.
Bayangkan saja kalau satu sekolah ada 200 anak kali 6.
Tapi kalau kita gunakan tempat makan dan tempat minum.
Kantong plastik itu tidak ada.
Apalagi ini kan semua sungai kemudian masuk ke laut.
Jadi itu tambah membahayakan lagi lingkungannya.
Ini di sini luar lumayan ya ini bulak.
Bolak-baliknya sering, Bu?
Ke mana para?
Untuk masyarakat kita yang mau ke Cilincing. Nelayan?
Mau jual ikan.
Yang mau usaha.
Atau buruh di Tanjung Priok.
Ini ada angkutan umumnya, ada dari perahu ke Tanjung Priok.
Kurang lebih 45 menit sampai.
Gitu. Jadi daripada lewat darat.
Dia lebih cepat lewat laut.
Dan memang hambatan kita lewat darat.
Yang tadi saya sampaikan Ibu.
Itu ada jalan.
Jalannya masih belum.
Alhamdulillah Pak Presiden sudah menjanjikan akan membangun, Bu, gitu.
Sampai saat ini ya memang.
Belum juga ini saya.
Tapi insya Allah mudah-mudahan ini bisa dibangun.
Kelihatannya Pak Jokowi menaruh perhatian ya kepada daerah ini.
Apa manfaatnya yang selama ini?
Sangat besar ya, Bu.
Dengan Pak Presiden.
Kita ada jembatan ya Bu.
Sampai masyarakat kita menamakannya jembatan Jokowi.
Empangnya juga empang Jokowi gitu.
Saking mungkin gembiranya ya.
Tapi dari segi kesejahteraan masyarakatnya ini rata rata ini bagaimana Pak Camat?
Apakah mereka ya masih di bawah UMR atau penghasilannya?
Akses terhadap sekolah, kesehatan dan lain sebagainya.

Kemarin kan kunjungan Pak Menteri, alhamdulillah kan Bu, ke SMP 1 dan ke SMA 1.
Kemarin Pak Menteri berdialog ke siswa-siswa yang baru.
Ditanya bapaknya kerja di mana.
Kalau untuk petani rata-rata memang Bu, sawah kita garapan empang-empang ini semuanya sudah punya orang luar Bu.
Jadi iya sudah punya. Jadi masyarakat kami hanya menggarap saja kebanyakan.
Ini juga mungkin harus diselesaikan karena masalah tenurial.
Kepemilikan dan lain sebagainya.
Nah, kalau misalnya kan idealnya ini sebenarnya kan tidak ada pemukiman ya di sini.
Tapi itu tidak mungkin ya?
Tidak mungkin, Bu, di Jakarta juga sama seperti ini.
Karena ini harusnya merupakan daerah konservasi yang menjaga Pulau Jawa itu sendiri.
Apalagi kalau tidak ada mangrove-nya katanya justru jumlah ikannya kan juga berkurang.
Jumlah ininya ya, daerah lahannya kan tidak subur.
Apa tantangan terberat saat ini, apalagi mengelola begitu banyak warga dari berbagai latar belakang?
Dan lain sebagainya.
Ini untuk membuat mereka semangat, ada ekowisata mangrove ini bagaimana?
Pak Camat, sebagai camat, apa tantangan terberat saat ini apalagi mengelola begitu banyak warga dari berbagai latar belakang?
Dan lain sebagainya.
Ini untuk membuat mereka semangat.
Ada ekowisata mangrove ini bagaimana?
Kita selalu di rapat minggon desa, Bu ya.
Kita undang tokoh-tokoh masyarakatnya ya.
Kita kasih masukan.
Awal pembuatan ini juga ya lumayan, Bu.
Lumayan konfliknya ada.
Tapi dengan kita jelaskan bahwa memang ini kita butuhkan.
Karena kalau seperti tadi saya sampaikan, kalau hari raya Lebaran dan hari besar lainnya.
Itu bisa sampai 1.000, 2.000 orang datang kemari.
Secara otomatis kan bisa jajan, bisa ojek bisa laku dan yang lainnya seperti itu.
jadi bisa ada penghasilan tambahan
Penghasilan tambahan dari mereka.
Dan kita juga pemerintah Kabupaten Bekasi membuat promosi juga Bu ya.
Di sini juga waktu itu kita acaranya kita tempatkan di sini.
Jadi supaya orang luar ini datang ke Muara Gembong gitu.
Yang terpenting juga ini alhamdulillah akses jembatan Bu ya.
Yang dulunya nyebrang ke sana dengan perahu, dengan GT.
Sekarang tinggal kita lewat jembatan.
Jadi sebenarnya kalau mau ke sini lebih gampang kita naik boat ya dari perahu.
Kalau dari iya, Tanjung Priok ini kita lebih baik naik boat, Bu, kemarin. Tanjung Priok, Kalau dari Jakarta ya. Saya
Tadi masuk ke sini.
Ibu kalau dari Jakarta kan 3 jam Ibu kemari. Ya.
Dan masuk ke sini mungkin kan jalannya kan masih kecil.
Tapi dengan meningkatnya jumlah turis.
Ini menjadi kawasan ekowisata.
Rencana untuk pembuangan sampahnya.
Untuk pembersihan dan lain sebagainya itu.
Kita secara swakelola, Bu ya.
Karena memang sampah yang di sini kebanyakan sampah apa Bu, aliran dari laut Bu ya.
Ibu bisa lihat di sana.
Ini makanya kita pakai jaring.
Ini dengan kelompok sadar wisatanya.
Sampahnya kita pilah, Bu ya.
Kita pilah mana yang bisa nanti bernilai guna kita jual.
Kita bentuk bank sampahnya juga insya Allah ke depannya seperti itu.
Terus yang sampah nilai berguna ya kayak plastik-plastik kan ada yang laku juga.
Nah, itu kita pilah-pilah.
Yang penting jangan dibuang langsung.
Jangan dibuang ke laut, ya, itu memang. dibuang ke daerah
Dan saya lihat ini banyak kepiting-kepiting.
Nah, ini di sini subur sekali ya.
Subur, Bu, di sini.
Jadi kegiatannya selain selfie selfie apa yang bisa dilakukan di sini?
Nah ini Bu, kita sebenarnya kan mungkin sudah banyak di shoot Bu ya.
Dengan TV-TV nasional ataupun swasta.
Jadi kita punya di sini ada muara belacan, Bu.
Dari sini ada namanya Kali Muara Bacan.
Itu adalah surganya mancing kakap putih.
Kakap putih ya.
Iya, mungkin kalau di YouTube itu tinggal Muara Belacan pasti ada semua di situ.
Nah, ini rencana Pertamina kemarin menghadap ke saya saling koordinasi.
Pak, saya mau ngembangin di Kali Muara Belacan, nanti dibuat trek mangrove sama spot mancingnya, Bu.
Dan mudah-mudahan ini sebagai salah satu daya tarik di Muara Gembong.
Apalagi sekarang makin banyak orang yang hobinya mancing.
Tapi yang ini bagaimana nanti kalau memancing harus bayar? Nah, makanya itu.
Ikannya boleh Dengan kelompok sadar wisata ini nanti kita kelola, Bu ya.
Kita buat paket mancing.
Gitu ya. Otomatis kita buat homestay-homestay-nya ya, buat menginap.
Masaknya di kita, semuanya di kita.
Mudah-mudahan itu yang bisa menumbuhkan ekonomi masyarakat sekitar sini.
Ekonomi penting, tapi menjaga lingkungan juga. Menjaga lingkungan juga.
Kira-kira kalau kita balik 5 tahun dari sekarang.
Seberapa banyak mangrove itu yang akan tumbuh ini kan?
Ya, istilahnya ini kan kita memerlukan waktu ya untuk menanam dan merehabilitasi.
Cita-citanya nanti ini semua rindang kan?
Cita-cita kita ini tadi kita tanami di pesisir ini.
Ini masih kecil.
Umurnya ini kan 3 tahun, Bu, baru bisa dia kokoh ya.
Makanya kita rawat dengan bagang ini.
Jadi memang mangrove ini sensitif, Bu ya.
Apabila dianya sudah rubuh terkena sampah ya mereka mati itu ya.
Itu kendalanya. Apalagi kalau ini katanya kepiting juga bisa jadi ancaman ya terhadap.
Iya, karena kan kepiting itu ada di rimbun-rimbun mangrove ini, Bu.
Terus juga masyarakat kami ini alhamdulillah dari berkat pelatihan dari pemerintah Kabupaten Bekasi juga.
Jadi mangrove ini tidak hanya menjaga rob, Bu ya.
Tetapi juga dimanfaatkan untuk makanan kayak dodol mangrove, sirup mangrove, kerupuk mangrove, dan lainnya banyak.
Jadi semakin banyak pohon mangrove-nya seharusnya semakin.
Banyak untuk masyarakat.
Dari segi ekonominya juga bagus.
Tapi sering ini rob, air pasang masuk itu.
Kalau ini kan karena memang dari Muara Belacan Bu ya, tanggulnya memang sudah apa namanya abrasi terus ya.
Ya itulah Bu, kami sangat berharap ini mumpung di sini.
Nggak apa-apa, Bu ya?

Untuk pemerintah pusat dan provinsi kami sangat berharap normalisasinya, Bu, ya, tanggul-tanggul.
Jadi mempermudah nelayan kami untuk melaut. Ya.
Jadi kami ada Bu yang namanya.
Pantai Muara Bakti, Bu ya.
Pantai Muara Bungin ya.
Pantai Bakti desanya.
Yang pesawat waktu itu Lion Air jatuh.
Itu kita berbatasan dengan Pakis Kerawang.
Itu sangat sedih, Bu, nelayannya itu kalau mau melaut itu kandas perahunya, Bu.
Nah, ini sekarang kita lagi berusaha ke Dinas Perikanan.
Provinsi juga berharap itu untuk dinormalisasi, Bu.
Untuk dikeruk, Bu, pasirnya itu.
Karena sedih.
kalau giliran mau ke laut itu udah harap
Mau ke laut itu udah harus ditarik gitu, Bu.
Tapi sebenarnya kan idealnya tanpa dikeruk kalau kita memiliki mangrove.
Nah, itu sih memang.
Nah, ini kan abrasi tidak akan terjadi.
Cuman ini sudah salah urus dari awal ya.
Udah kadung ada banyak yang bermukim di sini ya.
Mau tidak mau sekarang harus dipikirkan bagaimana ke depannya.
Supaya ekonomi masyarakat di sini juga tetap terjaga.
Dan yang penting lagi kepastian hukumnya itu penting.
Tapi juga dari segi lingkungannya juga terjaga.
Kita butuh kok mangrove mangrove ini semakin banyak.
Makanya kan sekarang ini kita giat penanaman mangrove terus, Bu ya.
Kita menggandeng pihak-pihak swasta ataupun yang tadi saya sebutkan pelajar, siswa, mahasiswa juga.
Banyak yang membantu untuk.
Iya, program mangrove-nya.
Yang paling penting mungkin dari masyarakat, dari warga sendiri.
Kalau ada kesadaran untuk merehabilitasi, menjaga lingkungan kan pasti jauh lebih cepat ya.
Benar, Bu, benar.
Kita juga para nelayan kita, petambak kita juga sudah ada yang mulai menanam mangrove dengan pendekatan perusahaan-perusahaan itu.
Kasih.
Terima kasih banyak.
Jadi kira-kira optimis ya bahwa ini nanti ke depan akan menjadi salah satu tujuan ekowisata mangrove yang memang betul-betul menjadi contoh.
Karena ini kan berbatasan dengan DKI, Bu, dengan ibu kota.
Masalahnya itu kalau tidak ada sampah dari sini itu kiriman sampah.
Sampah dari sana, Ibu.
Baik, sekali lagi terima kasih banyak.
Ya, ternyata ya memang ya kita perlu berusaha keras ya untuk merehabilitasi mangrove.
Apalagi ini pantai utara ini sangat rentan ya terhadap abrasi.
Dan kalau semakin terjadi abrasi ya mau tidak mau kita juga daratan kita semakin hilang.
Dan ini juga merupakan ancaman bukan saja terhadap lingkungan hidup, tapi terhadap para warga yang tinggal di sini.
Jadi kita harapkan ke depannya semua bekerja keras ya.
Untuk merehabilitasi lagi.
Ini pesisir pantai di Kecamatan Muara Gembong.
Seberapa gampang atau susah menanam mangrove, dibutuhkan waktu berapa lama sehingga menjadi rindang seperti ini?
Ya, Insight with Desi Anwar kali ini dari kawasan ekowisata hutan mangrove Pantai Mekar.
Persisnya di pesisir Kecamatan Muara Gembong di Kabupaten Bekasi.
Saya sudah ditemani oleh Pak Jerry Purwonugroho ya dari Perhutani.
Persisnya dari Kesatuan Pemangkuan Hutan.
Dan kita ingin lebih tahu secara detail, secara mendalam ya, apa itu karakteristiknya hutan mangrove, ya, hutan bakau.
Perlu ya kita memiliki, apalagi di negara kita yang kepulauan ini, hutan bakau yang dilindungi. Nah, Pak Jerry.
Khususnya di daerah ini, kita tahu ada 11.000 atau 14.000 ya di 11.000 ya di hektar yang harusnya semuanya itu dipadati oleh hutan mangrove. 11.000.
Tapi sebelumnya apa karakteristik dari hutan mangrove itu dan kenapa sangat penting bagi ekosistem kita?
Apalagi kita negara kepulauan ya yang rentan.
Terhadap abrasi maupun kalau air laut yang pasang.
Ya, Mbak Desi.
Jadi hutan mangrove ini adalah hutan yang tumbuh biasanya di pesisir-pesisir pantai atau pertemuan sungai, itu seperti itu.
Dan karakteristik mangrove yaitu dia mempunyai perakaran ya, khususnya perakaran tunjang yang sangat dalam dan sangat kuat.
Nah, ini hutan mangrove ini bermanfaat sekali ya.
Bermanfaat sekali, satu, pertama untuk menahan abrasi.
Ya, abrasi air laut sehingga mencegah erosi dan sebagainya.
Yang kedua juga melindungi ya.
Melindungi perumahan warga dan sebagainya dari mungkin terpaan angin atau badai yang berasal dari laut.
Itu yang pertama.
Bempernya adalah hutan mangrove.
Terus yang berikutnya juga fungsinya dia sebagai pemelihara ini plasma nuftah ya.
Mungkin tumbuhan-tumbuhan, satwa-satwa yang ada di sini itu juga sangat berfungsi sekali dalam perlindungan plasma nuktah itu.
Contohnya satwa-satwa yang bisa dilindungi di sini yang bisa didapati di mangrove apa apa saja?
Di mangrove ini terutama kami mempunyai satwa yang dilindungi itu seperti lutung Jawa.
Lutung Jawa kita ada di petak 1 itu masih ada, dan ini konservasi juga teman-teman dari WWF dan juga NGO.
Dan ini masih ada khususnya di Muara Gembong ini?
Itu sudah didata kira-kira ada berapa ekor yang.
Kalau untuk.
Lutung Jawa itu kita melalui pendataan ada sekitar 20 ekor itu ada lutung Jawa.
Selain itu ada makaka ya, kera ekor panjang.
Juga ada burung-burung migran ya yang biasa dia bermigrasi dari Australia bahkan hingga.
Ini seharusnya semua dilindungi ya satwa satwanya.
Kemudian apalagi kira-kira menaungi tadi yang plasma nutfah itu yang hiduplah di ekosistem mangrove.
Ya, itu tadi selain binatang-binatang tersebut juga.
Ya ikan pasti ya, semakin baik juga ikan akan semakin hidup.
Begitu mangrove-nya ini rusak, pasti alam atau air akan tercemar.
Nah, dari situ ikan bahkan tambak pun akan sulit hidup karena keasamannya tinggi.
Nah, ini juga.
Jadi mangrove justru menjaga keasaman dan kualitas airnya.
Supaya tidak terlalu asam.
Tidak terlalu asam.
Makanya disubur ya daerahnya sebenarnya kalau di kawasan ditanami.
Pak Jerry sendiri melihat ini tadi 11.000 ya hektar ini bagaimana kondisi mangrove yang ditemukan di sini?
Apalagi kalau kita lihat sini daerahnya padat pemukiman ya.
Dan kita juga lihat banyak sekali lahan yang sudah dikonversi menjadi tambak tambak.
Nah, ini mangrovenya bisa dikatakan sudah didegradasi atau bahkan tidak ada ya.
Dari 11.000 hektar itu memang ada beberapa lokasi-lokasi ya yang kondisinya rusak.
Sudah terabrasi, bahkan tambak yang ada pun ditinggalkan oleh masyarakat ya.
Oleh masyarakat di sini.
Karena ya memang sudah tidak bisa ditanami lagi.
Bahkan rumah-rumahnya pun hancur ya.
Ada beberapa lokasi seperti itu ya.
Nah, di situ itu kami melakukan penyebab hal itu adalah beberapa hal ya, Mbak Desi.
Yang pertama adalah faktor alam.
Faktor alam itu ya karena satu tadi itu ya, karena ada pasang surut air laut ya yang tinggi ya.
Itu menyebabkan kita susah juga untuk melakukan reboisasi atau penanaman itu.
Karena tanaman muda sering terbawa pasang ya.
Karena sudah tidak ada lagi pelindung tadi.
Yang kedua juga ya salinitasnya sudah tinggi, keasaman tinggi, itu juga menyebabkan kematian ya.
Nah, kasus-kasus tadi.
Kenapa semakin banyaknya lahan-lahan yang terkonversi ya?
Itu disebabkan memang ada beberapa hal ya.
Yang pertama itu pertama kekurangtahuan ya masyarakat mengenai pentingnya manfaat mangrove bagi lingkungan dan juga bagi masyarakat ya.
Pertama itu, kedua juga ada anggapan ya.
Anggapan oleh masyarakat di lokasi ini adalah lokasi-lokasi tanah partikelir.
Atau tanah negara bebas.
Siapa saja bisa menggunakan dan menggunakannya untuk apa pun saja gitu.
Ini kok bisa terjadi seperti demikian?
Padahal kan di sini kan seharusnya di bawah kawasan atau di bawah naungan perhutani kan daerah ini.
Tapi apa yang selama ini tidak bisa dikelola dengan baik sehingga terjadi degradasi maupun ya kerusakan terhadap hutan?
apa yang dilakukan oleh perhutani
Yang dilakukan oleh Perhutani selama ini, Pak Jerry?
Yang pertama, kami melakukan kerjasama ya.
Kerjasama dengan instansi-instansi terkait ya.
Baik dari Pemkab Bekasi maupun terutama dari lapangan di sini ya.
Antara aparat kami di lapangan dengan Muspika ya.
Pak Camat, juga teman-teman dari Koramil dan juga dari Polsek.
Itu kita sering melakukan sosialisasi.
Sosialisasi terutama pada saat rakor.
Perhutani sering menyampaikan juga tentang manfaat dan juga kondisi hutan kita ya.
Bagaimana ini kita menangani agar hutan kita ini menjadi lebih baik.
Yang kedua, petugas-petugas lapangan kita melakukan patroli-patroli ya.
Patroli-patroli harian itu dengan komunikasi sosial ya.
Komunikasinya mereka cukup bertemu dengan masyarakat petambak lain sebagainya.
Itu menjelaskan secara langsung dalam bahasa-bahasa mereka yang santai dan sebagainya tentang.
Ini cukup.
Cukup efektif, Pak Jerry.
Apakah dari tahun ke tahun itu mangrove di sini semakin lama semakin membaik?
Rehabilitasi dilaksanakan atau masih banyak PR yang harus dikerjakan?
Beberapa hal mereka mengerti menjadi lebih baik.
Tapi memang ini perkembangannya tidak begitu terlalu signifikan juga ya.
Untuk daerah-daerah yang masyarakatnya ini.
Hanya sebagai kuli di sini.
Jadi ada mungkin dalam tanda kutip ada yang usaha-usaha pengusaha besar yang mungkin berasal investor berasal dari luar sini ya.
Jakarta atau lain sebagainya yang ikut menaungi.
Nah, ini yang kita susah untuk menyelesaikannya terhadap masyarakat itu.
Tapi kalau langsung masyarakat, mereka sangat welcome.
Kita dibantu oleh lembaga masyarakat desa hutan.
Terus kelompok tani hutan di sini ya untuk melakukan sosialisasi itu sebagai perpanjangan.
Tangan Perhutani karena keterbatasan petugas kita. Ini.
Jadi mungkin masalah legalitas dan tumpang tindih itu sehingga yang seharusnya tidak boleh dimiliki.
Ada yang memiliki dan masuk investor.
Sementara masyarakat di sini kan juga butuh penghasilan.
Ya, ujung ujungnya lingkungannya yang jadi rusak.
Jadi idealnya itu bagaimana?
Jerry Perhutani, dan di sini kan juga ada kehutanan.
Belum lagi ada ya pihak-pihak lain.
Saya lihat swasta juga banyak dilibatkan ya.
Untuk mengembalikan ekosistem wilayah ini.
Apa saja yang sangat perlu dilakukan?
Yang pertama, kita harus segera merehabilitasi hutan ini.
Itu beberapa yang sudah kami lakukan adalah merehabilitasi oleh Perhutani sendiri.
Dengan biaya dan sumber daya yang dimiliki Perhutani.
Yang kedua, kita melibatkan
Itu seberapa besar yang sudah berhasil direhabilitasi?
Dana dari perhutani itu sendiri.
Kita melakukan rehabilitasi itu ya mungkin per tahun kita bisa sekitar 50 sampai 100 hektar.
Kita usahakan untuk dapat ditanam.
Karena juga mungkin keterbatasan juga ya kita dari segi biaya dan sebagainya.
Oleh karena itu kami mengundang dari teman-teman pengusaha-pengusaha dengan biaya-biaya CSR-nya.
Ya. Kemarin kita juga dengan Pertamina, dengan Jababeka, dengan JEF dan sebagainya.
Kita ajak ya, bahkan kami ini sehingga lebih besar lagi.
Lebih besar lagi effort penanamannya dan juga mungkin harus ada bibitnya dan.
Seberapa gampang atau susah menanam mangrove?
Dibutuhkan waktu berapa lama sehingga menjadi rindang seperti ini?
Dan apa apa saja proses untuk menumbuhkan kembali hutan ini?
Sebenarnya untuk menanam ini ya saat ini kita.
Untuk menanam mangrove hingga menjadi seperti ini.
Ini bisa dalam waktu 4 sampai 5 tahun kalau memang tidak ada kerusakan-kerusakan.
Atau kadar salitasnya juga keasamannya baik, saya kira sudah menjadi rindang.
Karena ada beberapa kendala juga kami melakukan penanaman di sini ya.
Terutama karena kondisi.
Tadi lingkungan sudah tercemar.
Ini bibit-bibit muda ini sering mati ya.
Sehingga memerlukan lebih banyak effort ya untuk melakukan penyulaman atau pemeliharaannya lagi.
Nah, ini yang kadang menjadi kendala, sudah agak besar sedikit.
Dia mati, kita tanam lagi sehingga pertumbuhannya agak terhambat.
Tapi ya so far kita tetap berusaha lah.
Kalau dulu ini pantainya sebenarnya kan lebih menjorok keluar kan ya?
Karena abrasi semakin lama semakin terkikis daerah pesisir ini.
Apabila ada yang jual beli kawasan, jual beli lahan di perbatasan lahan kawasan hutan.
Apabila itu masuk ke dalam hutan negara, BPN tidak akan mengeluarkan sertifikat lagi.
Pak Jerry, Anda sendiri melihat ya tantangan terbesar dari Perhutani.
Dalam mengelola suatu kawasan yang seharusnya kan memang di bawah naungan perhutani ini.
Tapi ternyata ya banyak pihak-pihak yang membuat daerah ini nih salah urus ini.
Apa kira-kira yang paling dibutuhkan gitu?
Karena menurut Pak Camat ini daerah pemukiman ini sebenarnya masih di bawah naungan Perhutani.
Tapi ini semua menjadi permukiman.
Ini bagaimana mengubah atau memperbaiki kondisinya?
Yang pertama adalah pemahaman ya.
Pemahaman daripada masyarakat dan pihak-pihak stakeholder terkait lah ya.
Dari instansi-instansi terkait bahwasanya ini tanah hutan, ini kawasan hutan mangrove yang harus kita pelihara dan kita lindungi.
Sehingga tidak terjadi lagi penambahan-penambahan penduduk, okupasi-okupasi lahan baru, dan lain sebagainya.
Sehingga hutan ini akan terjaga dan kita tinggal untuk melakukan rehabilitasi.
Untuk masyarakat-masyarakat yang sudah ada di lokasi ini, memang harus ada langkah-langkah tertentu untuk penanganannya agar ini menjadi hutan kembali.
Salah satu langkahnya ya mau tidak mau kalau memang lokasi itu sudah banyak, terlalu banyak akses masyarakat yang menduduki dan sebagainya.
Ini menjadi konflik tenurial, itu ya bisa dilakukan salah satu langkah dengan tukar menukar kawasan hutan.
Jadi ini kita lepas menjadi mungkin tanahnya Pemkab.
Bekasi ya, nanti baru diambilkan lokasi lain yang menjadi kawasan hutan.
Contohnya di mana? Bisa itu? Memang ada lokasi lain yang bisa dijadikan.
Tapi kan nanti kalau terjadi degradasi lebih parah lagi kan tidak baik ya untuk kawasan itu sendiri.
Misalnya kalau diubah ya peruntukannya yang seharusnya kawasan hutan mangrove, tapi ternyata jadi pemukiman.
Ya, itu kan bermasalah kan nanti ke depannya.
Penggantinya itu juga harus mangrove yang bukan pemukiman.
Nah, ini bisa dicarikan gitu untuk penggantinya.
Selama itu ada, kita salah satunya bisa.
Pada umumnya ini kondisi mangrove di sini yang 11.000 tadi sudah ada beberapa yang rusak, tapi yang masih bagus, yang masih excellent, yang masih menjadi ini seberapa besar?
Dan berapa persen lah?
Masih bisa.
Nah, apa perawatan yang dilakukan atau perlindungan?
Dan ini semua ada kebijakannya kan ya.
Ini karena merupakan kawasannya Perhutani.
Itu apa effort yang dilakukan untuk menjaga supaya tidak ada penyalahgunaan?
Ya, yang pasti untuk itu kita rutin, kita pasti melakukan patroli kawasan ya.
Patroli kawasan hutan ya.
Yang kedua juga kita membuat jaringan dengan masyarakat desa hutan atau LMDA kita ya untuk mendapatkan informasi-informasi apabila terjadi pengerusakan hutan di situ.
Cukup jumlah patroli yang dimiliki untuk kawasan ini, Pak Jerry?
Jumlah patroli petugas kami memang di sini sangat terbatas ya.
Di sini Karena kan lumayan kan cukup besar.
Ya, dari 11.000 petugas kami cuma
Nah, itu bagaimana supaya melakukan monitoring dan pengawasan?
Ya, monitoring dan pengawasan.
Kami memang lebih banyak melibatkan masyarakat.
Jadi melalui lembaga-lembaga seperti lembaga masyarakat desa hutan yang saya sebutkan tadi atau kelompok tani hutan.
Mereka lah perpanjangan tangan dari Perhutani yang membantu kami dalam melakukan kegiatan-kegiatan kelola sumber daya hutan.
Itu cukup efektif ya untuk menjaga.
Karena mereka akan mempunyai rasa dilibatkan, mereka juga akan mempunyai sense of belonging terhadap hutan.
Ya. Seperti.
Nah, ini kan sekarang menjadi kawasan ekowisata dan ada cita-cita lah untuk ini menjadi destinasi wisata yang bisa meningkatkan pendapatan daerah di sini.
Dan juga ya istilahnya menjadi satu atraksi.
Bagaimana Pak Jerry, ini ide yang bagus untuk membuka kawasan ini menjadi kawasan wisata atau mungkin ada kekhawatiran yang dirasakan oleh Pak Jerry kalau ini dibuka untuk umum ya?
Sebenarnya kenapa kita menjadikan ini sebagai wisata juga berlatar belakang adalah kenapa hutan rusak.
Kadang-kadang juga karena masyarakat butuh makan.
Mereka masuk ke dalam hutan, mengoperasi lahan, itu untuk makan.
Nah, di sini kita berusaha untuk melakukan kegiatan-kegiatan pemanfaatan jasa lingkungan yang tidak merusak alam, tidak merusak hutan.
Tetapi juga selain itu juga menghasilkan profit ya.
Contohnya apa apa saja jasa lingkungannya?
Contohnya seperti ekowisata ini.
Ekowisata ini saya sangat mendukung sekali dan ini melibatkan beberapa lembaga-lembaga ya yang terlibat ya, ada IPB, di dalamnya ada Pertamina, ada Pemkab Bekasi dan sebagainya.
Ini kita kembangkan ekowisata, kenapa?
Ya karena itu tadi.
Untuk satu, masyarakat bisa nanti di sini untuk dari segi ekonomi ya, mendapat pendapatan, masyarakat Karangtaruna akan terlibat.
Juga dari lembaga masyarakat desa hutan terlibat, dan juga sisi sosialnya dan lingkungannya ya otomatis mereka akan menjaga hutan.
Kalau hutan ini baik, ya semakin banyak yang datang. Kalau ini, wah sudah tidak bisa lihat lagi mangrove dan sebagainya, ya tidak datang lagi.
Minimalnya seperti itu.
Tapi harus ada monitoring terus menerus ya supaya justru bisa terjaga kelestariannya, bukan rusak karena semakin banyak orang yang mungkin.
Istilahnya namanya kalau dibuka untuk wisata kan harus hati-hati kan dalam pengelolaannya Pak Jerry.
Apalagi masalah sampah dan lain sebagainya.
Iya, betul sekali.
Itu kita lakukan supervisi dan monitoring bersama petugas kami di lapangan.
Itu yang pasti ya kita jalankan SOP-nya ya, dalam arti masyarakat yang bisa melewati sini itu berapa orang, itu mesti seperti itu.
Terus nanti juga untuk memberikan sosialisasi ya.
Agar tidak melakukan pembuangan sampah.
Bahkan kita sempat melakukan juga dengan teman-teman Pokdarwis ini ya, atau Karang Taruna yang juga ikut melakukan bekerja sama dalam pengelolaan wisata ini, melakukan clean coastal ya.
Jadi pembersihan-pembersihan di waktu-waktu tertentu kita lakukan pembersihan sampah.
Nah, tadi disebutkan bahwa ya, masyarakat itu sangat dibutuhkan untuk memahami ya bahwa penting harus.
Sadar lingkungan, manfaat memiliki hutan mangrove ini dan juga benefitnya itu adalah terhadap mereka ya.
Kalau hutan mangrovenya bagus ya tanah ini daerahnya kan juga lebih jauh lebih subur.
Tapi ada yang tadi yang konflik tenurial dan lain sebagainya.
Idealnya ini kebijakan apa yang perlu dikeluarkan oleh pemerintah atau kebijakan apa sekarang yang supaya ini tuh jelas gitu statusnya.
Sehingga tidak terjadi lagi ke depan ini masalah.
Kepemilikan dan lain sebagainya dan peruntukan.
Yang pertama kebijakannya yaitu harapannya ini ya sebenarnya sudah dipahami juga oleh stakeholder terkait ya, terutama BPN juga.
Mereka sudah cukup paham sekarang bahwasanya apabila ada yang jual beli kawasan, jual beli lahan di perbatasan lahan kawasan hutan, apabila itu masuk ke dalam hutan negara, BPN tidak akan mengeluarkan sertifikat lagi. Ini.
Bebas untuk siapa saja gunakan.
Siapa saja.
Jadi mereka perlu rekomendasi dari pihak Perum Perhutani itu berada dalam kawasan apa tidak.
Sehingga sekarang kita sudah mulai terjaga ya dengan sinergi yang ada, sudah ya semoga tidak ada lagi penambahan-penambahan okupasi lahan baru.
Tapi status hutan atau kawasan lindung itu dimiliki oleh daerah ini?
Kita dari 11.000 ini untuk hutan lindungnya ada sekitar 6.000 dan hutan produksinya 5.000.
Baik, Pak Jerry.
Tapi kalau saya lihat juga Perhutani mungkin butuh bantuan ya.
Sangat butuh bantuan.
Kurang dana, kurang SDM-nya, kurang macam-macam, sehingga kolaborasi itu sangat penting ya.
Jadi imbauan ke depannya apa yang diinginkan supaya ya kalau lingkungannya tidak kita rawat, akhirnya kan kita sendiri yang rugi.
Jadi mungkin wish list yang dari Pak Jerry sendiri ini apa apa saja.
Memang harapan kami ya untuk pengelolaan.
Hutan ini memang menjadi tanggung jawab kita semua ya.
Tidak cuma Perhutani yang diberi kewenangan untuk pengelolaan hutan, tetapi juga pemerintah ya.
Baik pemerintah pusat ya maupun pemerintah kabupaten ya dari Pemda ini untuk dapat juga ikut serta di dalam pengelolaan hutan.
Ya, dari masing-masing seperti dari tidak cuma Kementerian Kelautan dan jajarannya, baik dari mungkin kehutanan, kelautan, bahkan mungkin pekerjaan umum dan sebagainya.
Itu bisa terlibat ya.
Juga kepada teman-teman dari pengusaha-pengusaha ya yang mempunyai dana-dana CSR, apalagi yang mempunyai usaha di sekitar hutan mangrove ini ya.
Itu bisa menyalurkan biayanya untuk kelestarian hutan mangrove ini.
Tapi jangan membantu mencemari daerah ini juga ini karena usahanya.
Nah, itu juga penting kan.
itu juga penting
Dan juga kami ajak teman-teman dari dunia pendidikan ya.
Juga dari LSM LSM, ya bagaimana kita bersinergi dalam mengembangkan hutan mangrove ini.
Terakhir, peran serta masyarakat lah ya.
Di sini yang di bawah mungkin Pak Kades juga Pak Camat yang ada di sini untuk lebih aware ya dalam hal menjaga kawasan hutan ini.
Ini akan menjadi luar biasa ke depannya hutan mangrove di Muara.
Baik, terima kasih Pak Jerry. Kita belajar begitu banyak.
Tapi yang penting memang kita semua harus berkolaborasi ya dalam menjaga kelestarian dan melindungi hutan.
Persisnya hutan mangrove.
Apalagi kita di Pulau Jawa, ya sering ya jumlah penduduknya semakin lama semakin padat.
Tapi kita sering lupa ya bahwa ya untuk merawat pulau itu kita sendiri kita perlukan mangrove.
Karena kalau tidak ya abrasi dari air laut akan terus menerus terjadi.
Pencemaran akan terus menerus terjadi dan ini tentu saja akan merugikan kita semua.
Edukasi sangat penting, informasi sangat penting.
Tapi keterlibatan kita juga dalam menjaga.
Kelestarian hutan yang semakin lama semakin kecil jumlahnya di Indonesia.
Khususnya hutan mangrove yang membawa begitu banyak ya manfaat bagi kehidupan kita semua.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar.
Kali ini langsung dari Muara Gembong, Kabupaten Bekasi.
Dan semoga bila Anda juga ingin berwisata di sini.
Di sini ada namanya Eko Wisata Hutan Mangrove Pantai Mekara.
Ada beberapa tempat selfie.
Sehingga ini bisa menjadi tempat kunjungan yang menarik ya.
Dan juga kalau tidak salah katanya di sini ada tempat pemancingan.
Yang kalau bagian yang suka mancing bisa dicoba.
Demikian, dan jangan lupa saksikan Insight with Desi Anwar di cnnindonesia.com.
Dan juga di YouTube Insight with Desi Anwar.